Kita ke informasi lain, Bank Rakyat Indonesia BRI Persero menggelar rapat umum pemegang saham luar biasa di Jakarta Pusat pada Senin malam.
Dalam RUPSLB tersebut memutuskan PLT Direktur Utama Bank Rakyat Indonesia Sunarso diangkat menjadi Direktur Utama PT Bank BRI Persero yang sebelumnya dijabat oleh Suparyato.
Sunarso yang sebelumnya menjabat PLT Direktur Utama PT Bank BRI diangkat dalam jabatan barunya menggantikan Suprayarto yang sebelumnya ditunjuk sebagai Direktur Utama Bank Tabungan Negara.
Selain jabatan direksi, PT Bank BRI juga merombak jajaran Dewan Komisaris. Andrinof A. Chaniago menjabat sebagai Komisaris Utama Bank BRI.
Selain menyetujui perubahan pengurus perseroan, dalam RUPSLB juga dibahas.
Kinerja keuangan BRI hingga akhir semester 1 tahun 2019.
Kinerja BRI tumbuh positif secara berkelanjutan, di mana laba bersih Bank BRI tercatat sebesar 16,6 triliun atau tumbuh 8,2%.
Rapat Umum Pemegang Saham juga memutuskan menyetujui perubahan anggota Dewan Komisaris dan atau Direksi Perseroan.
Satu, menetapkan Luke Larasati Agus.

Dua, memberhentikan dengan hormat Suprajarto, Osbal Saragi Krumoharbo, Sis Api Wijayanto, R. Sofia Alisa, Muhammad Irfan.
Tiga, mengangkat nama-nama di bawah ini menjadi direksi perseroan.
Catur Budiarto, Agus Nursanto, Herdi Rosadi Harman, Agus Sutiarto, Azizatun Azima.
Empat, mengubah nomenklatur perseroan.
Sehingga susunan Dewan Komisaris dan Direksi Bank BRI yang baru adalah sebagai berikut.
Komisaris Utama atau Komisaris Independen, Andrinof A. Chaniago.
Wakil Komisaris Utama Wahyu Kuncoro.
Komisaris Independen A. Fuad Rahmani.
Komisaris Independen Hendrikus.
Igbo.
Komisaris Independen A. Sony Keraf.
Komisaris Independen Rofikoh Rohim.
Komisaris Luke Larasati Agustina.
Direktur Utama Sunarso.
Wakil Direktur Utama Catur Budi Harto.